Dilansir dari Detik Finance, Menteri SDM Ignatius Jonan mengatakan
Akan memberikan perpanjangan izin ekspor konsentrat kepada Freeport Indonesia.
Perpanjangan tersebut diberikan seiring diterimanya pengajuan status.
Dari kontrak karya Freeport menjadi izin usaha pertambangan khusus.
Freeport sudah tidak melakukan kegiatan ekspor sejak 12 Januari 2020.
Namun kegiatan pertambangan masih berjalan normal.
Sementara itu, rencana pemerintah memberikan izin usaha pertambangan khusus.
Sementara selama 6 bulan bagi PT Freeport Indonesia dinilai memiliki cacat hukum.
Pada cnnindonesia.com, Ahmad Redi, pengamat hukum sumber daya alam menyebut.
Rencana pemerintah ini cacat hukum karena Undang-Undang Minerba Nomor 4 Tahun 2009.
Tidak mengenal IUPK sementara.
Pemberian IUPK tanpa proses kewilayahan pengusaha.
Usaha pertambangan juga merupakan penyimpangan.